Menjelang sidang vonis bagi Richard Eliezer Pudihang Lumiu, keluarga di Manado, Sulawesi Utara berharap Richard mendapat keadilan dari majelis hakim.
Sebelumnya Richard dituntut hukuman 12 tahun penjara atas keterlibatannya dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat pada 2012.
Ditemui di kediamannya di perumahan di Kecamatan Mapanget, Manado pada Minggu, Paman Richard Royke Pudiang Lumiu tampak sedang berkumpul bersama beberapa anggota keluarga lain.
Keluarga besar terus memonitor perkembangan kasus hukum yang menjerat Richard Eliezer hingga dituntut hukuman 12 tahun penjara oleh jaksa penuntut umum atas keterlibatannya dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Royke mengungkapkan keluarga merasa sedih mendapati tuntutan 12 tahun penjara bagi Richard dari JPU.
Keluarga berharap Richard mendapat keadilan dari majelis hakim dengan meringankan vonis hukumannya.
Dia sudah berkata apa adanya.
Jadi kami melihat di televisi dia dituntut oleh jaksa 12 tahun, kami keluarga juga merasa bersedih hati.
Semuanya kami keluarga besar di Manado itu merasa sedih dengan keputusan yang 12 tahun.
Dan kami keluarga besar tetap berdoa.
Berdoa dan kami memohon keadilan untuk ponakan kami, untuk Bharada Richard Eliezer Pudihang Lumiu.